Angka kasus harian COVID-19 yang masih tinggi salah satunya di DKI Jakarta.
Turut berdampak pada ketersediaan tempat tidur yang hampir penuh di beberapa rumah sakit rujukan COVID-19.
Data dari media sosial resmi DKI Jakarta menyebut,
Hingga 13 Desember, angka keterpakaian tempat tidur isolasi di DKI mencapai 80%.
Atau naik 1% dibanding pekan lalu.
Dari 6.509 tempat tidur isolasi di 98 rumah sakit rujukan, 5.185 di antaranya sudah terisi.
Puspita dan keluarga termasuk yang harus berjuang mencari kamar perawatan di dua rumah sakit.
Bagi anggota keluarganya yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Terus kita langsung coba cari rumah sakit rujukan.
Pertama kita ke Rumah Sakit RSUD Pasar Minggu.
Itu ternyata kamar full sampai ada waiting list 20 pasien positif.
Akhirnya kita disarankan untuk dirujukin ke rumah sakit lain.
Nah, kita coba ke sini, terus karena kakak ipar saya itu sudah ada gejala.
Jadi akhirnya kita bawa ke IGD.
Di sini langsung ditanganin karena urgent, akhirnya dirujuk ke Paviliun Kiara.
Kita masih menunggu proses pemindahan kakak saya dari ruang ICU di sini.
IGD di Kiara ke ICU.
Puspita barangkali bukan satu-satunya warga ibu kota yang berjuang.
Agar anggota keluarganya yang positif COVID-19 dapat segera ditangani tim medis.
Sebab, belakangan rumah sakit disebut mulai kehabisan tempat perawatan intensif.
Dan ruang isolasi COVID-19 meskipun kapasitas ruangan telah diupayakan ditambah.
Salah satu rumah sakit rujukan yang hampir penuh adalah RSCM Jakarta.
Dari sekitar 240 tempat tidur yang tersedia di berbagai kategori ruang isolasi bagi pasien COVID-19,
Kini hampir seluruhnya penuh.
Nah, untuk ketersediaan tempat saya bisa bilang hampir penuh.
Jadi hanya mungkin sisa beberapa bed saja lah.
Untuk ICU full, kemudian untuk rawat inap dewasa tuh full, hampir mungkin sisa beberapa saja.
Jadi RSCM ini saya bilang saat ini sih kita lagi mengalami lonjakan kasus.
Jadi hampir full.
Dan juga kita lihat IGD kita juga full ya.
Jadi IGD kita tuh hampir tiap hari tuh full dengan kasus-kasus suspek maupun kasus-kasus COVID konfirmasi.
Menghadapi hal ini, RSCM mengaku lebih selektif dan mengutamakan pasien yang parah dan membutuhkan perawatan khusus.
Koordinasi dengan rumah sakit jejaring seperti Wisma Atlet juga.
Jadi kalau misalnya pasien sudah lebih stabil.
Biasanya kita bisa rujuk ke misalnya Wisma Atlet.
Atau rumah sakit-rumah sakit lain yang bisa menangani.
Gitu, seperti itu supaya kita bisa masukin pasien-pasien yang memang kritis, yang berat-berat. Gitu.
Saya pun membuktikan jumlah pasien COVID-19 di sini membludak dan memenuhi ruang ICU yang tersedia.
Saat ini saya berada di ruang kontrol dari ruang isolasi RSCM Jakarta.
Tempat saya melaporkan ini merupakan zona hijau.
Dan di ruangan inilah kemudian.
Petugas kesehatan bisa mengontrol kondisi pasien yang berada di zona merah ruang ICU, ruang isolasi yang ada di belakang saya.
Dengan lonjakan kasus positif COVID-19 di DKI Jakarta dan juga di Indonesia.
Saat ini keterisian kamar, keterisian tempat tidur dari pasien COVID-19 di sejumlah rumah sakit memang sudah dalam kondisi yang kritis.
Bahkan di belakang saya ini seluruh ruang ICU di RSCM sudah penuh oleh pasien COVID-19.
Ini menjadi alarm bagi kita untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Karena memang perang untuk melawan COVID-19 ini belum usai.
Nabila Putri, Setia Di Pradana, Jakarta.